Terima kasih Anda masih menyaksikan spesial program Hari Ulang Tahun ke-7 CNN Indonesia.
Dan 7 tahun sudah CNN Indonesia mengudara menyampaikan beragam informasi dari tanah air dan mancanegara.
Ada proses sebelum dan sesudah berita ini tayang di layar CNN Indonesia.
Gak segampang itu, Reza.
Betul sekali Rifana.
Jadi untuk menjaga kredibilitas dan standarnya, CNN Indonesia mempunyai sistem triad.
Kami akan ajak Anda pemirsa untuk mengenal apa itu Triad dan bagaimana sistem ini bisa bekerja dalam proses pemberitaan di CNN Indonesia.
The Row, Standards and Practice atau SNP, serta Legal Rights and Clearance merupakan sistem triad yang diadopsi dari CNN Internasional.
Ketiga bagian ini mempunyai tugas menjaga kredibilitas dan kepercayaan publik terhadap CNN Indonesia.
Mereka bak penjaga gawang CNN Indonesia.
Agar tetap sesuai dengan kaidah dan kode etik jurnalistik.
Untuk menjaga kredibilitas pemberitaan CNN,
Pedoman Standar and Practice atau SNP diterapkan dalam setiap pemberitaan CNN Indonesia.
SNP memantau dan mengevaluasi pemberitaan.
Agar karya-karya jurnalistik yang tayang di layar CNN Indonesia kredibel dan terpercaya.
Selama 7 tahun mengawal pemberitaan CNN Indonesia,
SNP harus berjibaku.
Untuk menjaga reputasi dan kepercayaan masyarakat sesuai dengan slogan News We Can Trust.
Bahwa usaha itu tidak mengkhianati hasil gitu.
Beberapa tahun awal kita berupaya mensosialisasikan SNP.
Mensosialisasikan pentingnya menjaga reputasi.
Mengingatkan teman-teman bahwa slogan kita adalah News We Can Trust.
Di awal-awal tahun kita masih beberapa kali dapat panggilan, surat teguran dari KPI.
Dari Dewan Pers.
2 tahun terakhir ini panggilan dan teguran kita nol ya.
Selain SNP ada The Row, bagian dari sistem triad yang bertugas memastikan konten.
Sesuai dengan standar pemberitaan CNN Indonesia dan sesuai dengan kode etik jurnalistik.
Tak hanya materi dalam bentuk naskah, The Row yang memiliki awak 9 orang ini.
Juga harus mengecek materi audio dan video yang akan ditayangkan di layar CNN Indonesia.
Terutama yang terkait dengan isu-isu sensitif.
Dia disebut The Row karena di CNN pusat sana di Atlanta.
Orang-orang yang bekerja di The Row itu bekerja dalam
Duduknya itu satu row, satu baris gitu.
Jadi sebetulnya alasannya itu saja.
Tapi kalau nama resminya sebenarnya nggak ada.
Cuma kalau di sana mereka menyebutnya kita ini content vetting operation.
Bagian ini ternyata tak hanya berfokus pada masalah hukum terkait perusahaan.
Atau persoalan kesepakatan bisnis.
Unit yang dikenal dengan sebutan Raci di CNN Indonesia ini.
Juga harus memastikan tidak ada pelanggaran aturan hak cipta.
Ketika CNN Indonesia menggunakan konten dari pihak ketiga.
CNN Indonesia satu-satunya media di Indonesia yang mempunyai sistem rights and clearance.
Kalau dari penjelasan Mbak Idaman ini.
Legal right and clearance ini kayak bagian yang agak susah begitu ya.
Sebetulnya ini susah nggak sih, Mbak?
Bekerja di bagian legal right and clearance di CNN ini, Mbak.
Apa Mbak tantangannya sebetulnya, Mbak?
Tantangannya sebenarnya bisa kita bilang ada dari pihak internal dan eksternal ya.
Karena RACI atau Rights and Clearance CNN Indonesia ini tidak common di media di Indonesia.
Jadi inilah salah satu uniqueness-nya media CNN Indonesia.
Gitu, karena khusus untuk mengurusi copyright kontennya.
Tantangannya adalah kita beradaptasi bagaimana dengan aturan yang ada di Indonesia.
Walaupun terkesan rumit, sistem triad inilah yang menjadikan CNN Indonesia.
Televisi berita yang terpercaya selama 7 tahun ini.
Adi Dwinanda, Andika Suramanto, Jakarta.